Jadi Kang Tisna mau baikan lagi sama Mbak Rika.
Terus Kang Tisna mau minta tolong aku biar aku sampein.
Siapa tuh namanya?
Kan ini mah demi kebaikan.
Kamu pasti mau jahilin saya ya? Terus pura-pura baik biar saya nggak curiga.
Cuy, buat apa dendam? Itu juga bisa bikin seret rezeki. Kamu hebat, cuy.
Assalamualaikum. Tat. Waalaikumsalam.
Punya balsem nggak? Punya, Mak. Ambil sono gi. Buat apa? Mijitin kaki emak. Pegel. Buruan.
Kamu kan biasa dicuekin sama Rika, cuy. Tapi yang ini lain, John. Lain gimana? Janji ya.
Kamu nggak ketawa. Oke, aku janji. Kok jarinya cuma satu? Kalau dua jari namanya janji-janji, cuy.
John, tadi saya ngajak bicara Neng Rika sambil jalan, mau ngajak damai, tapi dicuekin terus.
Tahu-tahu pas Neng Rika ngomong, tahu-tahu pas udah sampai rumahnya.

mereka gak ada
bang ojak juga gak ada
kalau ada si ojak
Kagak jalan kaki kemari tahu.
Eh, kenapa lu?
Tati pengen pipis, Mak.
Ya, buruan.
Lagi.
John, si Tisna ke mana?
Jangan tanya pergi ke mana, cuy.
Aku nggak tahu.
Gua kagak perlu es dawet.
Gua perlunya daun kelor.
Sejak kapan daun kelor bisa nandingin es dawet?
Buat obatin sipur.
Biar dia waras.
Si Pur udah mulai gila.
Entar kalau dia gila dia nguber-nguber lu.
Cuy, aku tahu tempatnya daun kelor, cuy.
Adanya di sebelah kiri, cuy.
Assalamualaikum, Neng Ani.
Ih, kok ngikutin aku?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Terus kenapa tuh muka meringis mulu?
Tati lupa tangannya habis megang balsem.
Jadi Kang Tisna mau baikan lagi sama Mbak Rika.
Terus Kang Tisna mau minta tolong aku.
Biar aku sampein.
Siapa tuh namanya?
Kan ini mah demi kebaikan.
Lama amat ya daun kelor aja.
Susah, Pak Haji, nyarinya.
Makanya buat obat.
Kalau gampang buat lalap.
Lu tunggu di luar aja.
Baru mau duduk.
kenapa pak ji